Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek?
Sehari nggak mesti makan gitu.
Kenapa kamu yang nggak makan?
Mbak, satu lagi dong tempe goreng.
Membesarkan.
Makasih ya.
Kasih ibu akan selalu ada meskipun harus mengorbankan kebahagiaannya.
Dalam kondisi apa pun, cinta ibu akan selalu menjadi penghangat jiwa agar anak selalu tersenyum.
Kisah berikut ini adalah tentang kegigihan seorang ibu yang tidak pernah menyerah merawat anaknya yang berkebutuhan khusus di Garut, Jawa Barat.
kisah berikut ini adalah tentang kejadian seorang ibu yang tidak pernah menyerah merawat anaknya yang berkebutuhan khusus di garis jawa barat
Syah pagi ini meruntuhkan hati sang ibu. Kali ini Mak Ikah tak tega meninggalkan putri tunggalnya sendirian di rumah.
Usia Aisyah lebih dari 30 tahun, tapi ia berbeda dengan perempuan seusianya.
Aisyah adalah anak berkebutuhan khusus sedari lahir.
Beberapa hari terakhir Aisyah sakit, susah makan dan merajuk tak mau jauh dari ibunya.
Tapi apa boleh buat, rezeki harus dijemput.
Dengan berat hati, Maikah tetap berangkat menitipkan Aisyah pada adiknya, Jua.
Kondisi Mak Jua pun sedang tidak baik-baik saja.
Sudah 5 tahun, Mak Jua hanya bisa duduk di beranda rumahnya di Mekarjaya, Tarogong Kaler, Garut, Jawa Barat.
Anggota tubuh sebelah kanannya stroke, geraknya serba terbatas.
Maika bukanlah buruh upahan.
Ia hanya mengambil bulir padi hijau yang dibuang pekerja untuk makan sehari-hari. Wah, nasi.
selama minat buah buah kemah puhuhan akibatnya hidup empat belas tahun
Cuma bukan yang gebukin yang itu.
Bukan, bekasnya itu gebog dikasih sama.
Dikasih tuh.

Genjer atau eceng di pekarangan bekas empang milik orang, lanjut Maikah petik. Hasilnya bisa.
Menambah penghasilan Rp500 per ikatnya. Namun jika tidak ada tumbuhan untuk dijual atau sedang
Sakit, Maika terpaksa mengolah bahan sisa apa saja yang ada di rumah. Apa kalau di rumah?
Kenapa? Kalau adanya ada seadanya aja di rumah. Kalau makan garam boleh masuk aja, boleh sama.
Itu digerus sama cabai itu. Garam sama cabai. Sama Digerus sama nasi enak. Kasih air.
Maikah, Mak Jua, dan Aisyah tinggal di dalam satu rumah sederhana. Rumah peninggalan orang.
Jauh dari layak. Jika hujan tiba, rumah ini bocor. Tak ada ventilasi cahaya dan udara masuk.
Mereka pun harus menumpang di rumah orang lain untuk mandi dan mencuci pakaian karena.
Tidak punya kamar mandi. Maikah dan
Mak Jua hidup tanpa suami. Suami Mak Jua meninggal 20 tahun lalu. Sementara suami Mak Ikah
Meninggal sejak Aisyah kecil. Meski diisi oleh rasa syukur, tapi tentu Maikah punya harapan. Hidup.
Di rumah yang layak dan tak perlu lagi lelah bekerja serabutan. Pengalaman hidup Maika memberikan
Arti tentang ketegaran seorang ibu merawat buah hati dengan tulus.
Hati hingga titik darah penghabisan. Pengalaman hidup.
Maika juga mengajarkan bahagia yang sejati adalah bahagia yang dibagi.

Seorang ibu akan selalu tulus dalam merawat dan juga membesarkan sang anak, meskipun sang anak dalam kondisi apa pun.
Dan bukan tentang berlari untuk mengejar mimpi, namun kebahagiaan sang ibu adalah bisa selalu bersama dengan sang buah hati yang amat dicintai.
Saya berharap.

Sepertiga populasi di Indonesia atau sekitar 80 juta penduduk di Indonesia adalah anak-anak.
Padahal anak-anak adalah aset berharga, penentu masa depan bangsa.
Namun sayangnya sampai saat ini masih ada anak-anak yang masih terus berjuang menghadapi kerasnya hidup.
demi bisa mencapai kemampuan mereka
Saya berharap semoga ada orang yang baik, yang peduli dengan apa yang saya alami.
Inilah Aurelius Adiwaru atau akrab disapa Ariel.
Remaja asal Kabupaten Manggarai Timur ini.
Memang nampak seperti anak-anak seusianya.
Namun, mari lihat kesehariannya lebih dekat.
Tangannya telah terampil menyelesaikan persoalan paling rumit sekalipun dari kerusakan kendaraan bermotor.
Beberapa tahun terakhir, Ariel bekerja sebagai mekanik panggilan.
Sejak usia 9 tahun, ia sudah mempelajari keahlian ini dari mendiang ayahnya.
Ariel dan adiknya yang baru duduk di kelas 3 SD menjadi yatim sejak 4 tahun silam.
Ayah mereka, Yakobus Adimanwaru, meninggal karena sakit.
Namun ibu mereka juga tak ada di rumah.
Merantau ke Kalimantan untuk bekerja.
Hal ini terpaksa dilakukan karena keluarga mereka terlilit utang untuk biaya berobat ayah Ariel.
Kini tersisa mereka berdua saja yang harus hidup mandiri.
Untuk itulah, Ariel terpaksa bekerja untuk mendapatkan uang tambahan.
Paling tidak, ia bisa mengantongi tambahan uang jajan agar tak kelaparan selama belajar di sekolah.
Saya terpaksa bekerja seperti ini.
Demi mendapatkan uang agar saya bisa sekolah seperti teman-teman yang lain.
Orang tua saya tidak sanggup menyekolahkan saya.
Ayah saya sudah meninggal.
Dunia.
ibu saya sudah lama pergi merantau ke kalimantan

Kalimantan dan sudah lama tidak memberi kabar.
Saya tahu cara memperbaiki mesin dari almarhum ayah saya. Dulu, waktu dia masih hidup, dia selalu mengajak saya ketika ada orang yang panggil untuk memperbaiki mesin. Dari situ,
Saya mulai belajar cara memperbaiki mesin, baik motor maupun generator.
Meski hampir setiap hari sibuk bekerja sebagai mekanik panggilan.
Ariel tak melupakan kewajiban utamanya sebagai pelajar.
Ia kini duduk di kelas 2 SMP.
Teman dan guru Ariel memberi kesaksian bahwa ia adalah salah satu siswa berprestasi.
Arin di sekolah itu anaknya baik, anaknya rajin.
Dia suka bergaul, baik dengan teman-teman di sekolah maupun dengan orang luar.
Dia bergaulnya itu sangat baik.
Kalau di dalam kelas, Ariel itu anaknya sangat aktif.
Di sekolah Ariel ini anaknya sangat berprestasi.
Bahkan semester kemarin dia itu mendapatkan nilai yang lebih baik dibandingkan dengan teman-teman yang lain.
Kami tidak melarang dia bekerja sebagai mekanik.
Tetapi kami selalu memberikan motivasi kepada dia supaya.
Dia tidak lupa dengan kegiatan sehariannya, yaitu sebagai pelajar.
Selama mengenyam pendidikan di SMP Negeri Satap Deruk,
Ariel memilih tinggal bersama keluarga dari ayahnya di Kampung Gelok, Desa Sipi, Manggarai Timur.
Hal ini dilakukan karena lokasi sekolah dengan rumah keluarganya cukup dekat dibandingkan dengan rumah orang tuanya.
Baru di setiap akhir bulan.
Ariel selalu pulang ke rumah orang tuanya di Kampung Dawang, Desa Golowuas.
Di usia yang sangat belia, Ariel memiliki keinginan kuat untuk terus melanjutkan pendidikan.
Ia juga bercita-cita menjadi mekanik profesional.
Namun, kondisi ekonomi keluarga membuatnya harus berpikir ribuan kali untuk tetap bertahan pada impiannya.
Keluarga tentunya merasa bangga.
Dengan bakat yang dia miliki.
Namun kondisi keluarga kami sangat memprihatinkan.
Dan jujur, sebenarnya kami tidak sanggup menyekolahkan Ariel ke jenjang yang lebih tinggi.
Mengingat orang tuanya sudah meninggal dunia saat Ariel masih kecil.
Dan ibunya sudah lama merantau ke Kalimantan, sampai sekarang belum pulang.
kondisi keluarga memaksa aril untuk berpikir lebih dewasa
kondisi keluarga memaksa aril untuk berpikir lebih dewasa
Keadaan memaksa Ariel harus bersikap lebih dewasa melampaui usianya.
Namun ia hanyalah remaja biasa yang punya asa untuk masa depan dan merindukan orang tuanya.
Saya berharap semoga ada orang yang baik yang peduli dengan apa yang saya alami.
Dan punya keinginan untuk membantu.
Keluarga saya. Ibu, semoga Tuhan selalu melindungi Ibu. Ibu, cepatlah pulang. Ariel sangat merindukan Ibu.
Semesta tentu tidak akan menutup mata pada ketulusan dan kegigihan dari Ariel cilik.
Ada keluarga, kerabat, dan para sahabat baik yang akan menemaninya mendapat hak pendidikan serta kesempatan untuk menggapai impian.

mereka harus berpikir dengan keinginan
Iya.
Setiap anak sebenarnya memiliki hak yang sama untuk tumbuh dan berkembang.
Dan sebenarnya peran orang tua adalah penting untuk mendukung anak agar bisa meraih cita-citanya di masa yang akan datang.
Kisah Arif tadi mengajarkan kita apa itu arti kegigihan dan juga perjuangan seorang anak demi masa depan yang lebih cerah.
Buat ibu tidak ada kata lelah karena ibu kepengen anak ibu sembuh normal sama kayak anak orang lain.
Selagi ibu bisa, selagi ibu masih bisa berdiri, ibu akan tetap memperjuangkan untuk kesehatan Dedek, untuk kesembuhan Dedek.
Apa pun akan ibu lakukan di jalan halal, di jalan benar, itu aja.
Walaupun tanpa dukungan dari.
Data BPS pada tahun 2020 mencatat ada sekitar 11 juta perempuan lebih yang kini menyandang sebagai orang tua tunggal.
Kisah berikut ini adalah tentang kegigihan seorang ibu yang harus banting tulang dan juga merawat anaknya yang memiliki kelainan genetik langka di Bogor.
Kecintaan sang ibu kepada sang buah hati.
Melebihi apa pun, meskipun dalam kondisi yang terbatas.
Dede lagi main. Sehat ya, Su ya.
Satu pakaian kering ini disetrika Ella Nurlaila.
Saat siang seperti ini, biasanya Ella baru bisa bekerja dengan tenang sambil menemani anaknya Rashid bermain.
Dede mau susu, bikinin.
Tumpukan jemuran ini bukan milik Ella, melainkan milik orang lain.
Beberapa tetangga dan kenalannya bersimpati pada Ella dan memberinya kesempatan untuk mendapatkan uang sebagai buruh cuci.
Perempuan berusia 48 tahun warga kampung Hargasari, Ciawi, Bogor ini butuh pekerjaan untuk menyambung hidup sekaligus biaya pengobatan untuk Rashid.
Rashid baru berusia 3,5 tahun.
Anak kelima Ella ini terlahir dengan kondisi yang membutuhkan perhatian khusus.
Anak pertama Ella sudah berkeluarga, sementara tiga lainnya masih bersekolah di SMK dan SD.
Muhammad Ar Rashid Mulki, begitu nama lengkap si bungsu ini.
Ella awalnya tak menyangka akan kehadiran Rashid.
Sebelum Rashid lahir, Ella merasa sudah memasuki masa menopause dan suaminya saat itu juga dalam keadaan sakit.
Proses kelahiran Rashid juga cukup berat bagi Ella.
Terus Iba memohon sama Allah.
Kalau emang waktu itu.
Ibu mungkin mau diambil gitu kan ya.
Karena darah ibu tuh udah 250/132 waktu itu.
Cuman ibu minta sama Allah, ya Allah.
Kalau seandainya emang mau diambil sekarang.
Tapi kalau bisa ibu minta jangan dulu, karena ibu yang kepikiran itu bukan anak, almarhum suami.
Karena lagi sakit stroke.
Jadi ibu keingatannya gimana, siapa kalau nggak ada ibu yang ngurus.
Nah, dari situ alhamdulillahnya berkat pertolongan bidan yang di dekat rumah.
Dengan cara didorong, dia habis semualah istilahnya mah ya.
Sampai banyak jahitan, Dede Rasyid lahir.
Bekerja sebagai buruh cuci dan setrikaan.
Beginilah hari-hari yang dilalui Ella demi merawat Rashid.
Apalagi setelah suaminya wafat, Ella harus mengerjakan semuanya sendirian.
Rashid menyandang sindrom apart sindaktili.
Sindrom Apart adalah kelainan genetik yang menyebabkan gangguan pada perkembangan tulang tengkorak.
Itu yang menyebabkan.
Bentuk kepala dan wajah Rashid menjadi tidak normal.
Sindrom Apart merupakan kondisi langka.
Di mana prevalensi kejadiannya hanya satu di antara 65.000 bayi yang lahir.
Selain itu, Rashid juga menyandang sindaktili.
Yaitu kondisi di mana jari tangan lengket dan berdempetan.
Bisa melibatkan dua jari atau lebih.
Sehingga membuat telapak tangan atau kaki Rashid berbentuk seperti kaki bebek.
Cuman ibu pas taunya pas ada orang yang nengok.
Bahwa ibu baru tahu bahwa anak ibu ada kekurangan.
Ibu cuman bilang subhanallah walhamdulillah, alhamdulillah illallah, udah ini udah rezeki saya, udah rezeki ibu.
Ibu menerima apa pun keadaan Dede.
Yang penting Dede masih bernyawa.
Ibu akan mengurus Dede.
Waktu itu ibu udah gak bisa ngomong apa-apa.
Sampai kalau ada yang nengok, yang banyak ngomong, ibu lebih baik nggak ditengok.
Daripada ibu sesak napas sama sekali.
Karena darah tinggi kan.
Siang ini Ella kedatangan tamu dari tim berbuatbaik.id.
CT Arsa Foundation yang hampir 6 bulan terakhir menggalang donasi untuk Rashid.
Donasi ini untuk mendukung operasi dan kebutuhan hidup Rashid.
Rashid tidak bisa makan nasi layaknya anak pada umumnya.
Dan hanya bisa mengkonsumsi susu tinggi protein.
Ibu, ini alhamdulillah ada donasi dari sahabat baik yang kita belikan susu ya Bu ya.
Semoga nanti Rashid bisa lebih sehat ya.
Kemudian juga lancar semuanya. Nanti juga kontrolnya lancar ya.
Ini mohon diterima, Ibu. Terima kasih banyak ya, Kak, ya. Ibu terima susunya.
Ya, mudah-mudahan apa berkah juga ya, kakak disehatin semuanya.
Sementara agar struktur tubuhnya normal.
Rashid harus menjalani beberapa kali tahapan operasi.
Serangkaian proses panjang dan melelahkan ini.
Tak sekalipun membuat Ella menyerah.
Seminggu 3 sampai 4 kali seminggu itu.
Tapi itu tergantung kalau ibu ada dananya.
Untuk ongkosnya ibu berangkat, kalau enggak ibu cancel.
Paling ininya ibu ambil dua.
Jadi minggu ini misalkan ini.
Nggak bisa, ntar minggu depan lah ganti hari gitu, apa gitu.
Yang penting karena ibu kan biayanya itu gitu.
Sekali berangkat itu 100.000 untuk bolak-balik tanpa jajan.
Tanpa jajan, ibu cuma suka bekal air minum aja sama susu dede.
Buat ibu tidak ada kata lelah karena ibu kepengen anak ibu sembuh normal.
Ibu pengen ngeliat Dedek.
Ya istilahnya kalau sempurna kan, ya kita kan udah ini ya istimewa.
Cuman selagi ibu bisa, selagi ibu masih bisa berdiri.
Ibu akan tetap memperjuangkan untuk kesehatan Dedek, untuk kesembuhan Dedek.
Apa pun akan ibu lakukan di jalan halal, di jalan benar.
Walaupun tanpa dukungan dari keluarga.
Hari ini jadwal Rashid kontrol ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Beberapa hari terakhir Rashid batuk dan pilek.
Di rumah sakit, Rashid diterima dan diperiksa oleh dokter Bena.
Dokter Bena menyarankan agar Rashid dijauhkan dari asap rokok orang-orang di sekitarnya.
Karena kondisi Rashid yang sangat membutuhkan udara bersih.
Ella Nurlaela tidak sendiri.
Ia ditemani sesama penyintas anak berkebutuhan khusus di daerah Bogor.
Siti Masyuna atau biasa dipanggil Mama Dede, warga Katulampa Bogor Timur ini cukup banyak membantu Ella.
Mereka tergabung dalam komunitas yang masing-masing anggotanya saling menguatkan dan bergantian menemani ke rumah sakit.
Semangat dia ya.
Ya, sama kan saya juga ya seperjuangan ya sama Dede Rasid.
Banyak ya anak-anak disabilitas.
Sharing aja sama-sama punya anak disabilitas.
Ada DS, CP, banyak ya.
Tunarungu wicara, silaturahmi itu ya.
Seperti penyintas disabilitas lainnya, bagi Ella dan Mama Dede,
Putra mereka adalah sentrum kehidupan.
Ella dan Mama Dede akan melakukan segalanya untuk memastikan anak-anak mereka terpenuhi kebutuhannya.
Tak apa sesekali merasakan lelah, asalkan tidak menyerah.
Ella bertekad akan merawat Rashid sembari terus memelihara harapan suatu saat Rashid akan sembuh dan tumbuh besar dengan gembira.

itu hanya kata kata jumlah mata mereka